Sederet penghargaan, mulai tingkat nasional hingga internasional.
Membawa Provinsi Sulawesi Selatan menapaki tangga peradaban dunia.
Torehan prestasi ini tentu saja tak lepas dari pencapaian kerja.
Jajaran pemerintah Provinsi Sulawesi Selatan.
Dalam mendorong pelayanan berbasis e-government.
Serta kesuksesan memanfaatkan kekayaan sumber daya alam dan manusia yang ada.
Provinsi yang beribu kota di Makassar ini juga mengokohkan posisinya.
Sebagai wilayah agraris yang potensial.
Hingga menyandang predikat lumbung pangan nasional di Indonesia Timur.
Daerah yang menjadi penyokong utama sektor pertanian di Sulawesi Selatan.
Antara lain Kabupaten Wajo, Sidrap, Bulukumba, dan Maros.
Sektor pertanian tercatat menjadi penyumbang.
Penyumbang terbesar terhadap PDRB Sulawesi Selatan.
Meski di tengah terpaan krisis ekonomi dunia,
Laju pertumbuhan ekonomi Sulawesi Selatan dalam 3 tahun terakhir.
Tumbuh paling cepat di antara provinsi lain di Pulau Sulawesi.
Bahkan selalu melebihi pertumbuhan ekonomi nasional.

Keberhasilan Sulawesi Selatan seharusnya menjadi contoh provinsi lain.
Dengan tata kelola pemerintahan dan pengelolaan sumber daya yang baik.
Setiap provinsi di Indonesia bisa sejahtera.
Karena negeri ini sejatinya menyimpan sumber daya alam.
Dan sumber daya manusia yang luar biasa.
Insight with.

yang harga yang cukup tenang seluruh dunia
Satu provinsi yang perkembangannya luar.

Di Indonesia, dan Sulawesi Selatan ini merupakan salah satu motor penggerak utama dari Pulau Sulawesi.
Dengan pertumbuhan rata-rata kalau tidak salah sekitar sejak 8 tahun yang lalu itu terus meningkat.
Yang tentu saja di atas pertumbuhan nasional.
Nah, provinsi ini kaya dengan budaya, kaya dengan sumber daya alam, kaya juga tentu saja dengan jumlah populasi.
Yang semakin berkembang. Nah, untuk mengetahui lebih lanjut lagi bagaimana perkembangan dari Provinsi Sulawesi Selatan ini.
Saya sudah berada di rumah dinas Gubernur Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo yang sudah dua periode menjabat.
Dan sebentar lagi akan lengser ya, sudah akan retire. Tapi Pak Syahrul ini selamat ya, 2 tahun, dua periode.
Hampir 10 tahun, hanya tinggal beberapa bulan lagi. Nah, tentu saja pasti ada introspeksi sendiri, refleksi ke belakang.
Kira-kira pencapaian selama 10 tahun ini sebagai gubernur ya. Kalau dipikir kembali ketika mulai menjabat sebagai gubernur.
Dan sekarang ini apa apa saja waktu itu yang merupakan highlight dari target target utama yang ingin dicapai?
Dan apakah hampir bisa dikatakan semuanya tercapai, Pak Gup?
Provinsi ini adalah center point of Indonesia, di tengah-tengah Indonesia.
Sulawesi Selatan itu menghubungkan Indonesia Timur dan Indonesia Barat.
Oleh karena itu memang posisinya strategis, peranan strategis secara historis Sulawesi Selatan adalah pendiri Republik, kan gitu.
oleh karena itu deh saya terima kasih kalau kita mau bicara seperti apa sih sulawesi selatan sekarang ini
Strategis apa yang harus terus.
Dijaga, dimainkan oleh.
Provinsi ini yang tidak ada.
Lain untuk sebuah kepentingan negara.
Oleh karena itu.
Saya sangat yakin Sulawesi Selatan.
Adalah salah satu provinsi terbaik.
Yang ada di Indonesia. Bukan.
Kata Sahrul, ini kata data.
Dan pengakuan itu tidak hanya.
Secara nasional dengan prestasi-prestasi.
Internasional pun mengakui.
Banyak sekali penghargaan yang telah.
Dicapai ya, didapatkan oleh Pak Syahrul.
Selama menjabat? Provinsi ini mendapatkan 200.

Ini Bintang Mahaputra Utama karena.
Sulawesi Selatan memberi makan.
Provinsi itu waktu, sekarang 22 provinsi.
Posisi Sulawesi Selatan.
Yang strategis itu.
Menghadirkan pemerintahan yang betul-betul.
Kuat, bisa bekerja sama dengan.
Semua pihak dan didukung.
Dipercaya oleh rakyat dengan baik sehingga.
Kemudian Sulawesi Selatan.
Menjadi pilar utama Indonesia.
Di dalam mencoba.
Kebutuhan rakyat Indonesia.
Yang 260 juta.
Lebih spesifik lagi di bidang.
Perut mereka, di bidang pertanian mereka.
Ini yang secara konsisten.
Kita garap mulai dari
Tahun lalu.
Sulawesi Selatan ini.
Di bidang seluruh pertanian.
Yang digarap itu menjadi 80.
Triliun dalam satu tahun.
Kalau dibagi dua.
Jadi ada uang baru di Sulawesi Selatan.
Konsesi pertanian yang konsisten.
Dan betul-betul seragam.
Dilakukan serbuan oleh pemerintah.
Mulai provinsi, kabupaten, kota.
Sampai kepala desa.
Dibantu TNI dan kepolisian.
Dijaga oleh rakyat.
Kemudian menjadi makanan.
Orang seluruh Indonesia.
Bahkan bisa diekspor.
Dan Sulawesi Selatan memiliki ya pendapatan regional.
Yang semakin tahun semakin meningkat.
Tapi mungkin ketika Pak Gup.
Mulai menjabat ya, hampir.
Sekitar 10 tahun yang lalu.
Waktu itu apa yang ditemukan?
Yang dianggap, wah, ini saya harus fokus.
Ke wilayah ini misalnya.
Saya harus fokus ke masalah ini.
Khususnya misalnya dari aspek.
Memperbaiki kesejahteraan masyarakat.
Kan di situ ada masalah pendidikan.
Kesehatan dan juga tentu.
Kemiskinan yang harus.
Ditangani. Apa apa saja?
Waktu itu permasalahan yang
Jadi memang kami mau menghadirkan.
Di mana kekuatan daerah ini.
Bersama pemerintah dan rakyat.
Dengan alam yang ada.
Membuat segala kebutuhan.
Rakyat. Harapan utama.
Rakyat itu bisa dipenuhi.
Secara bersama dengan pemerintah.
Jadi istilahnya itu.
Bagaimana menemukan harapan.
Dan kebutuhannya rakyat.
Terus diagregasi menjadi konsepsi.
Akhirnya melahirkan satu.
Membuat pendidikan menjadi gratis.
Untuk pertama kali di seluruh Indonesia.
Sudah berapa tahun sekarang?
sekarang sudah sepuluh tahun
Tahun. Sudah 10 tahun. Jadi dari awal ini merupakan salah
Ya, konsepsi yang awal.
Artinya itu waktu SD.
Sekarang ini sampai SMA.
Bahkan perguruan tinggi dibayar semester 1, semester 2.
Pendidikan rakyat harus oke.
Kesehatan rakyat, kesehatan gratis dulu.
Sebelum ada BPJS.
Kami lebih dulu.
Dan kayaknya lebih oke.
Perkembangan beberapa provinsi lain.
Kemudian kita berusaha.
Kita berusaha menjadi.
Daerah transito semuanya.
Jadi kita menjadi.
Laut, darat, dan udara.
Dari Sulawesi Selatan.
Jadi poros ya dari.
Tempat memang kami memposisikan diri.
Memberi makan untuk seluruh Indonesia.
Dari pendekatan itu.
Tahun lalu.
Uang yang beredar di Sulawesi Selatan.
Dalam 10 tahun.
Income rakyat yang lalu cuma 8,5 juta.
Dalam 5-10 tahun.
Tapi kalau kita bertanya.
Bagaimana how-nya itu.
Taruhlah mulai dari pendidikan ya.
Apa tantangan utama yang ditemukan?
Dan bagaimana memperbaiki.
Sehingga bisa menghasilkan.
Prestasi dan kemajuan yang.
Sangat luar biasa kalau.
Ngerasa pendidikan gratis.
Nggak mungkin tuh.
Kesehatan gratis gimana caranya?
Tetapi kalau memang mau.
Dengan uang pemerintah yang sangat terbatas.
Kita kan mau mengatakan bahwa.
Oke, yang SD harus.
Selesai, nggak ada lagi.
Saya tinggal tambahkan.
Dana provinsi, dana kabupaten.
Arahkan, bayar semua tuh.
Dari SD, tadinya SD aja.
Naik ke SMP, SMA.
Jadi ini murni dari APBD yang memang.
Dan bisa. Dan ternyata bisa. Ternyata bisa.
Tapi kok ke perguruan tinggi.
Hanya kurang dari 12%.
Jadi lulusan SMA.
Habis di situ.
Oke, kasih naik SPP.
Dan tidak hanya itu, saya menyekolahkan.
Orang di seluruh dunia.
Untuk program doktor.
Itu 500 orang yang berhasil.
Selesai 407 orang.
Seluruh dunia. Aku punya dokter baru 500.
Orang dari luar negeri.
Ditambah dokter yang ada di sendiri.
Nah, kemudian dari sana.
Kita lakukan adalah pertanian.
Jadi yang tadinya.

Kurang lebih 3 juta ton.
Terlalu sombong lah 2,6 juta.
Juta kan banyak sudah. Iya.
Jadi di kepala saya.
Saya lah yang harus jagakan.
Harkat, martabat, gengsinya rakyat.
Siri'na tau ma'buttaya.
Niaki ri pamarentaya.
Saya pemerintah harus jagakan kau punya sirih.
Siri itu harga dirimu.
Dengan pemerintah daerah kabupatennya misalnya. Ini saya tertarik ini, Pak Syahrul. Jadi kalau teknis kan.
Terlalu panjang ya. Aku ini bekas kepala desa, bekas lurah. Aku bekas camat. Aku bekas bupati.
Bupati dua periode. Aku bekas wagub. Cuma saya di Indonesia yang pilkada 5 kali dan menang.
Sekarang ketua asosiasi para gubernur ya katanya. Jadi Yang penting kita memposisikan pemerintah menjadi apa ya, menjadi kekuatan yang harus.
Greget gitu loh. Mau gitu, mau berkorban untuk sebuah kepentingan rakyat. Kalau tidak percuma.
Lo jadi gubernur, percuma kau jadi bupati, percuma kau jadi kepala desa. Harus gitu. Pikiran kita adalah.
Bagaimana membuat harapannya rakyat kepada pemerintah, kebutuhannya rakyat oleh.
Pemerintah bisa dipenuhi. Aku nggak mau teknis-teknis, Des. Ya, tapi pasti kan ada tangan besi lah. Yang pertama, misalkan.
Saya keluarkan uang 100 miliar untuk rumput laut. 100 miliar rumput laut dari akhirnya capai 500
Kilometer lebih ada rumput laut di pinggir. Rumput laut tinggal tali rapia kasih bibit.
Miliar. 100 miliar itu hasilnya 4,3 triliun. Kurang apa negeri ini ngasih? Aku bagi-bagi.
Jagung keluarin uang 78 miliar. Bagian tuh gratis. Siapa yang mau rakyat yang nggak boleh ditanamin.
Cuma aspal aja, yang lain kau tanam di mana pokoknya bagi. 78 miliar bibitnya, hasilnya.
Aku bagi-bagi bibit padi 230, 283 miliar. Hasilnya 43 triliun.
Kalau jadi cuman begitu. Oke, rakyat buat kelompok kamu, mana ini semua penyuluh yang
Ada tentara nggak ada perang, kau jadi penyuluh, aku ajarin caranya menyuluh seperti ini.
Masuk semua ajarin.
Pertanian, kamu kawal baik-baik ini uang yang saya turunkan. Jadi tuh 44 triliun seluruhnya.
Karena Pak Syahrul kan tadi katakan sudah pernah menjadi ya bupati dan juga pernah menjadi kepala lurah, sehingga.
Tahu lah, paham masalahnya. Tapi kan jadi gubernur kan ini dengan begitu banyak wilayahnya begitu.
Besar dan juga harus berurusan dengan pemerintah daerah yang lain. Ini awalnya bagaimana, Pak Syahrul?
Supaya semua itu memiliki visi misi yang.
Yang sama. Pasti kan awal ada resistensi, apalagi mungkin di birokrasi yang harus direformasi, cara.
Kerja yang harus berubah karena ini yang biasanya itu paling sulit ya, implementasi sehingga.
Menghasilkan itu kan sesuatu yang menjadi. Desi, saya ini kan saya gubernur yang punya 100.
Profesor, 148 profesor belakang saya. Tidak ada dinas saya yang tidak ada profesornya.
Itu penting sekali ya dengan ilmu akademi. Harus perguruan tinggi nyatu dengan pemerintah.
Lah, jangan dia di Menara Gading aja. Oleh karena itu dari situ melahirkan konsepsi pemerintahan.
Di tingkat provinsi. Konsepsi pemerintahan di tingkat provinsi tidak bisa jalan kalau
Pak Bupati dengan konsepsinya tidak jalan. Terus Bupati, provinsi, gubernur.
Bupati dan para camat ini untuk siapa? Untuk rakyat kan. Letakkan ini programnya.
Konsepsinya kawal dengan baik. Dan buatkan manajemen yang katakanlah manajemen.
Yang terkendali dengan baik. Dan yang bersih, yang transparan ini sampai sekarang ada.
Mungkin Ya, Sulawesi Selatan itu peraih WTP yang untuk pertama kali di Indonesia. Kami 8 kali WTP.
Nah, apa kuncinya? Apakah transparansi mungkin lewat teknologi atau lewat reward and punishment atau apa yang dilakukan Pak Syahrul?
Karena apalagi penggunaan istilahnya kocek sendiri dengan baik sesuai dengan tujuannya kan penting sekali ini pengelolaan.
Yang pertama hadir agenda intelektual. Jadi semua tahu apa fungsi pemerintah, apa yang boleh, apa yang tidak di back mind mereka.
Yang kedua, manajemennya harus betul-betul ditata sedemikian rupa sehingga semua orang terkontrol dengan sistem.
Management in you. Salah satu manajemen don't ever against the law lah. Jangan keluar dari aturan.
Yang ketiga, behavior leadership. Pemimpinnya, gubernurnya harus kasih contoh, nggak boleh disogok, ya nggak boleh nerima sembarangan tamu yang macam-macam, misalnya seperti itu.
Kalau pemimpinnya baik, saya kira anak buah juga.
Pemimpin tidak hanya nerima laporan, tapi di lapangan cek, tidak keringat, tidak hanya anak buah yang keringat, tapi lebih keringat lagi pimpinannya.
Saya di kantor jarang tuh. Saya lebih, kantor saya di atas mobil, kantor saya di tempat parkir, kantor saya di warung kopi, di mana saja saya kerja.
Berapa lama sebelum merasa bahwa sistem ini sudah betul-betul bisa jalan dengan baik? Mungkin dalam 10 tahun ini.
Waktu saya lurah, saya lurah terbaik di Indonesia. Waktu saya camat, saya camat teladan di Indonesia. Waktu saya bupati, saya bupati yang mengawali percontohan otonomi dengan Undang-Undang 22.
Waktu saya di Gowa gitu. Jadi ya manage semuanya kan yang bisa baik, Desi, hanya kalau penerapan manajemennya betul. Ya kan satu.
Tapi manajemen yang betul hanya boleh baik kalau ada pemimpin yang benar.
Ya, mau tidak mau dan harus ada hasilnya kan.
Dan harus ada hasilnya.
dan semua harus merasakan
Yang benar itu adalah tidak saja menerima apa yang dihasilkan, tapi bersama-sama anak buahnya.
Dan saya menerapkan itu memang sudah tuntunan agama juga sih begitu, tuntunan adat kita juga begitu.
Tuntunan orang Bugis Makassar jadi pemimpin itu antara kekuatan pemimpin dan kekuatan rakyat sama.
Dan dipertemukan di tengah menjadi komitmen adat.
Gitu loh. Itu yang saya pakai.
Jadi kalau kita bicara misalnya karakter dari daerah ini, bukan saja karakter alamnya, tapi karakter manusianya yang menurut Pak Syahrul yang inilah bisa menjaga supaya terus termotivasi untuk tumbuh, untuk berkembang. Ini apa yang membedakan?
Dalam filosofi pemerintahan dan kerajaan yang ada di Sulawesi Selatan, di Sulawesi, saya kira di Jawa juga.
Yang pertama, tugasnya pemerintah dan penguasa itu menjaga hak.
Harkat, martabat, dan gengsinya rakyat.
Jadi di kepala saya, sayalah yang harus jagakan harkat martabat gengsinya rakyat.
Siri'na tau ma'buttaya niaki ri pamarentaya. Saya pemerintah harus jagakan kau punya siri'.
Siri' itu harga dirimu, gengsimu, derajatmu. Pa'rupanna gauka.
Semua yang terjadi hanya kalau seluruh rakyat berpartisipasi dan mengambil bagian dan tanggung jawab.
Tidak boleh kamu sendiri.
Iya, hebat sekali.
Memang kita lihat ini apalagi dengan Mahaputra dan jumlah penghargaan yang Pak Syahrul dapatkan dan juga daerah ini.
Tapi terus terang pasti ada tantangan atau khususnya di awal-awal yang memang sulit untuk dipecahkan atau membuat Pak Syahrul juga merasa wah ini harus bagaimana ini apa yang.
Namanya pemerintahan sih tidak pernah lepas dari tantangan.
Kilometer pemerintah udah buat jalan terbuka 10 meter yang belum.
Tidak ada di negara mana pun pemerintah yang bisa memuaskan semua rakyatnya, nggak ada.
Oleh karena itu ya kita berhadapan dengan tantangan itu.
Dan tantangan harus diselesaikan tidak hanya dalam administrasi, tapi dalam implementasi implementasi lapangan.
Dan salah satunya yang paling penting itu adalah mampu nggak menghadirkan kebersamaan.
Untuk menghadapi tantangan.
Kebersamaan hanya ada kalau kita benar-benar bisa dalam posisi yang sangat setara, sederajat, netral.
Dan saling mempercayai.
Trust itu kan penting.
Itu yang penting dan itulah yang harus.
Mengelola trust ini khusus untuk di Sulawesi Selatan ini bagaimana? Cukup.
Kita buktikan daerah ini kan daerah yang dinamis dan sangat kritis gitu.
Tidak seperti daerah lain yang bisa diam.
Tidak hanya kita jalankan dengan aturan dengan baik-baik.
Saya kita harus terangkan ini yang aku buat.
Kamu jangan marah karena aku buat ini.
Dan pasti biasanya kan banyak juga resistensi.
Apakah itu dari mungkin dalam sendiri atau dari masyarakat?
Kalau di Makassar.
Ini ada yang protes.
Bangun itu mungkin ada yang tidak setuju.
Nah, bagaimana Pak?
Uang pemerintah berapa persen sih?
Selebihnya kan lembaga ekonomi yang main.
Aku kontrol sampai pengusaha besar ya, maksudnya aku kontrol gitu.
Cuma saya memang orang yang sangat ketat dengan nggak boleh tenaga kerja yang macam-macam.
Tidak boleh orang PHK di sini macam-macam.
Harus lapor gubernur dulu kalau mau PHK.
Karena kalau tidak saya yang bayarin.
Tapi kalau sekarang bagaimana Sulawesi Selatan dibanding 10 tahun ketika Pak Gub mulai menjabat?
Nah, ini bagaimana evaluasinya, Pak Gup?
Apa yang dilihat dari segi pertumbuhan ekonomi yang harus masih diperbaiki?
Kan sempat penasaran.
Itu hanya ada waktu Korea mengalahkan Jepang.
Dan ini bukan kata saya.
Lee Kuan Yew Institute mengatakan itu.
Desi naik apa datang?
Pakai di airport kan.
Nah.
airport sepuluh tahun
10 tahun lalu itu belum ada.
Itu waktu itu cuma 42 pesawat.
Sekarang Desi mau tanya berapa pesawat yang turun setiap hari?
Nah, kayak gitu.
Jalan tol itu belum ada.
Sekarang udah ada jalan tol, bahkan saya buat jalan tol tingkat 3 nih sekarang.
Karena rakyat juga makin maju gitu.
Oleh karena itu jalan-jalan tentu saja kita perbaiki dan tidak mampu lagi menguasai sekarang.
Sekarang kami buat kereta api untuk pertama kali di luar Indonesia.
Di luar Jawa maksudnya.
Hanya zaman Belanda orang buat kereta api.
Ini kita bisa buat.
Sekarang buat kincir angin yang hanya ada di Belanda, di Jerman, yang dibilang Indonesia nggak bisa buat.
Kita buat di sini.
Dan Maret ini insya Allah.
Bapak Presiden akan resmikan.
Indah banget tuh.
Ternyata setelah itu jadi, saya tarik ke Jeneponto, Jeneponto juga sudah siap.
Ini akan berkembang Takalar.
Dan seperti itu.
Maksud saya sumber daya alam kita sangat oke.
Kemudian sumber daya manusia kita sebenarnya nggak kurang-kurang amat.
Tinggal bagaimana memanfaatkannya.
Kemudian kalau begitu.
Yang paling utama, hadir nggak tata kelola negara dan pemerintah yang betul.
Yang dilakukan tanpa distorsi.
Nah, ini memastikan bahwa semua daerah di Sulawesi Selatan itu demikian.
Di seluruh Indonesia bisa seperti itu.
Oleh karena itu, dari konteks yang seperti itu, perlahan-lahan pasti infrastrukturnya juga bekerja.
Uang pemerintah berapa persen sih?
Yang selebihnya kan lembaga ekonomi yang main.
Aku kontrol sampai pengusaha besar ya, maksudnya aku kontrol gitu.
Cuma saya memang orang yang sangat ketat dengan nggak boleh tenaga kerja yang macam-macam.
Tidak boleh orang PHK di sini macam-macam.
Harus lapor gubernur dulu kalau mau PHK.
Karena kalau tidak saya yang bayarin.
Jadi memang sedikit harus ada cara di mana pemerintah harus cerewet lah.
Tapi dari segi pemerataan, ini kan tadi disebutkan ada sekarang 22 kabupaten.
Ini bagaimana? Apakah ada kantong-kantong yang masih perlu diperbaiki, yang masih tertinggal?
Karena kan ya kalau kita di Makassar ini kita lihatlah ini sangat berkembang.
Tapi kan di lain lain daerah ini bagaimana situasinya di sana?
Memang di sini gini ratio sedikit agak bersoal.
Dan berbagai cara saya coba lakukan.
Kenapa kok Gini ratio begini?
Sementara saya kan di pertumbuhan ekonomi, basic ekonomi saya kan agri gitu ya.
Pertanian yang tersebar di desa. Kenapa jadi? Rupanya memang begitu.
Menurut teori, kalau ada loncatan yang sangat tinggi, pasti terjadi lag untuk sementara.
Dan perlahan-lahan dia melakukan keseimbangan gitu ya.
Jadi kalau ada yang persoalkan, tapi ini politis aja yang persoalkan.
Karena lompatan saya dari 8,5 juta menjadi 53.
Income rakyat. Jadi pasti jadi lag terus sekarang.
Nah, ini caranya untuk perbaiki bagaimana? Apakah
Infrastruktur juga sudah mulai bisa disebar ke seluruh.
Otomatis karena sebenarnya kekuatan ada di desa.
Kekuatan ada di desa.
Jadi seperti ini.
Survei yang dilakukan, apakah masyarakat kota yang ada udah makan ke Kentucky Chicken Frying?
Oh iya sudah, berarti tinggi.
Tapi kalau disurvey di desa, dia belum sampai ke makanan itu.
Dia bisa makan roti satu-satu kali aja udah luar biasa.
Jadi memang cara mensurvey kita juga memang terjadi lag gitu ya.
Dan ini take time gitu.
Masyarakat kota sudah bisa langsung dari motor membeli mobil.
Sekarang rata-rata pembelian mobil di sekitar 2.400 satu bulan.
Pembelian motor 28.
Tetapi orang di desa, kamu udah bisa beli mobil? Belum.
Dia baru dari motor ke motor.
Nah, ini yang membuat memang akhirnya dari data kita.
Secara faktual terjadi semacam gap atau ketimpangan.
Tetapi kami sudah ukur di berbagai universitas, di Unhas, bersama berbagai media nasional.
Kenapa bisa begitu? Ternyata teorinya memang begitu.
Loncatan sesuatu tidak bersamaan bisa direspon dengan loncatan yang sama.
Tapi yang penting secara keseluruhan harus ada kemajuan dan harus ada pemerataan.
Karena ini memang salah satu dari kunci yang ingin dilakukan juga.
Pemerataan dan akses terhadap yang tadi pendidikan, kesehatan.
Jadi kita kan memang berkonsentrasi pada kebutuhan dasar.
Dan itu sudah kita capai, sudah rata itu.
Tetapi kenapa pengukuran masih dan tidak juga terlalu jauh, tidak terlalu jauh.
Saya tinggal 0,01 tambahannya.
Dia udah menjadi kesenjangan sedang.
Terlalu jauh.
Gitu kayak Satu lagi mungkin yang bisa, dan saya lihat banyak sekali kan kegiatan ekonomi di sini.
Memang sejarahnya kan dari dulu kan seperti itu.
Ini pusat perdagangan, pusat pelayaran.
Tadi disebut agraria.
Tapi kan juga potensi kelautan kan di situ banyak.
Hutan di situ banyak. Kenapa?
Bagaimana ini untuk menarik investasi.
Karena investasi baik dari dalam negeri atau luar negeri kan penting ya.
Untuk mempercepat pertumbuhan itu sendiri.
Apa upaya yang dilakukan?

Yang pertama memang seperti yang biasa disebut oleh Bapak Presiden.
Fasilitasi apa, asistensi apa yang bisa diberikan oleh pemerintah.
Agar investasi satu dan ekspor bisa berjalan dengan baik.
Biar kita produksinya bagus.
Investasinya nggak jalan kan nggak jalan.
Akhirnya itu aja sampai sebatas itu.
Itu yang Sulawesi Selatan miliki.
Salah satu bentuknya itu.
Iklim investasi yang menarik, mungkin dengan regulasi yang.
Katakanlah kita promosi dan lain-lain itu biasalah.
Izinnya harus lebih mudah.
Di sini izin tidak boleh hitung bulan, nggak boleh.
Itu Minggu nggak boleh.
Hitung hari aja nggak boleh.
Saya selalu bilang hitung menit.
Dan ini sudah berjalan.
Saya mendapatkan penghargaan pemberi izin terbaik di Indonesia.
Berapa menit bisa jadi kalau misalnya kita.
Jangan ada yang bicara sama saya.
Nanti 3 jam.
Enggak, berapa satu jam itu berapa?
Menit kan.
Udah terlalu lama itu.
Kecuali memang katakanlah AMDAL yang membutuhkan macam-macam.
Kalau enggak, nggak boleh.
Dan saya udah menggunakan IT di mana orang tidak perlu nunggu di situ.
Dia udah tahu protapnya kapan dia harus ambil kok.
Dan saya bisa ditembus setiap saat.
Saya pernah mendapatkan penghargaan dari pemerintah Amerika terhadap perizinan itu.
Jadi ini semua sudah satu atap, sudah online system, e-government ini sudah jalan.
Udah terlalu lama itu jadi.
Sekarang pelayanannya lebih.
Sekarang ini lagi dalam perusahaan saya untuk imigrasi pun nyatu.
Ngambil visa di satu tempat.
Lagi dalam proses dengan orang-orang imigrasi.
Sekarang yang kedua direct call.
Cuma sayang pelabuhan yang nerobos yang tadinya semua ekspor kan harus melalui Tanjung Priok atau Tanjung Perak.
Saya terobos sendiri tuh.
Akhirnya dari 42 kontainer per minggu, sekarang 2.900 kontainer.
Jadi banyak hal dari investasi yang harus dibuat.
Dan saya mendapatkan.
Atraktif investasi terbaik Asia.
Jadi itu penghargaan dunia juga.
Bahwa orang merasa friendly lah di sini.
Saya punya sekarang 36.000 kelompok tani.
Tahun sama-sama saya.
Makanya kalau saya pilkada lagi menang nih.
Mereka hidupnya bagus.
Dan masih nunggu perintah Sahrul nih.
Tapi kadang-kadang kalau mendapat penghargaan kan berarti lebih tantangannya adalah bagaimana kita tidak kurang kan atau turun dari segi kualitasnya.
Nah, nanti kalau Pak Gub sudah tidak ada, nah ini bagaimana dari segi sustainabilitas? Itulah perbedaan.
Dari segala yang dilakukan. sekarang Dengan pemimpin dulu.
Kalau pimpin dulu, dia kuat dengan kekuatan dia.
Kalau pemimpin sekarang seperti saya kuat karena sistem. Ganti gubernur, ganti strategi.
Aku tidak kuat sendiri.
Sistemnya memang ada.
Dan salah satu yang bentuk dari sistem yang ada, IT-nya tersedia enggak?
Dan itu yang kita terus.
Yang kemarin udah bagus banget, ternyata udah ketinggalan tuh IT.
Jadi setiap tahun juga itu harus di proof.
Dan komunikasi saya salah satu bentuknya katakanlah untuk narik investor.
Semua duta besar saya undang tuh.
Semua duta besar saya fasilitasi untuk datang.
Semua duta besar kadang-kadang saya kumpulkan di Jakarta untuk sekedar menyampaikan bahwa saya punya provinsi seperti ini.
Yang enggak tahu provinsi lain buat apa enggak ya, tapi mereka datang.
Apa biasanya feedback dari mereka?
Datang, mereka datang.
Membawa bisnisnya, membawa.
macam macam terutama yang mereka sudah memang
Terutama yang mereka sudah memang punya bisnis di sini akan makin memperkuat itu.
Apa saja Pak Gup target untuk menarik investasi khususnya dari luar negeri ya karena.
Kita perbaiki hulunya.
Katakanlah kalau itu coklat, kalau itu kopi.
Bantu saya training yang kuat untuk kelompok-kelompok tani saya. Oke.
Jadi kita akhirnya kerjasama.
Aku menghadapi hama ini gimana caranya?
Kamu kan pembeli coklat saya dari Brasil.
Kamu kan pembeli coklat saya dari Amerika.
Kau pembeli kopi saya.
Datang ke sini yuk, kita bicara.
Pak Gubernur bisa jamin dia naik berapa ribu ton.
Kau kasih bibitnya dulu.
Saya siapkan kelompoknya, jadi seperti itu.
Akhirnya teknis dengan teknis ketemu.
Dan kabupaten lain jalan.
Sambil kita juga nyarikan terus.
Apa sih yang lebih efektif, lebih efisien dari proses proses perdagangan ini?
Kemudian bisa nggak mereka mendapatkan harga yang lebih baik dari luar negeri?
Itu salah satu kerja-kerja yang.
Jadi harus ada diplomasi juga.
Harus ada terus menerus pemahaman terhadap pasar.
Dan saya bicara dengan duta besar kita juga yang ada di luar.
Kau gunanya jadi duta besar, bantu saya dong supaya dapatkan.
Walaupun memang tidak semudah yang kita sampaikan.
Saya udah deal antara duta besar.
Katakanlah duta besar Jerman dengan kami di gubernur.
Untuk kopi misalnya.
Ternyata sampai di sini.
Petani kopinya nggak mau.
Malu juga kita jadinya.
Pertanian kan paling susah juga kan.
Apalagi selama ini mungkin ya dari situ banyaklah istilahnya yang inputnya.
Itu pikiran.
Pemerintah yang saya tidak setuju.
Di pinggir lautnya rupiah dan dolar.
Mau tanam tambak, mau tanam rumput laut, mau tanam garam.
Rupiah dan dolar.
Semua orang mau makan kok.
Kemudian di tengah-tengahnya mau bertani apa?
Mau beternak apa?
Dan para petani mereka dari tahun ke tahun kesejahteraannya meningkat.
Pendapatan mereka.
Guna pemerintah.
Kalau tidak untuk apa?
Bubarin aja itu dinas-dinas yang ada.
Mereka jangan di lapangan.
Saya punya sekarang 36 ribu kelompok tani. 8.
Tahun sama-sama saya.
Makanya kalau saya pilkada lagi menang nih.
Mereka hidupnya bagus.
Dan masih menunggu perintah Sahrul nih.
Memang ini salah satu tragedi dari Indonesia.
Negara yang harusnya kan besar ya, agraria.
Tapi lebih banyak sekarang urbanisasi.
Fokus terhadap pertanian ini.
Setelah saya konsisten dengan masalah pertanian, masalah perut rakyat.
Ternyata pertumbuhan ekonomi saya bagus.
Tapi Pak Gum, apa tantangan terbesar ya Anda melihat yang bisa ya menghalangi atau menurunkan pertumbuhan Sulawesi Selatan ini?
Apa yang dikhawatirkan kalau misalnya sudah tidak menjabat lagi?
Oke, memang idealnya sustainable dan sistem bisa menjaga supaya semua yang bagus.

Tapi kan biasanya tidak demikian.
Tergantung kepada sosok pemimpinnya juga.
Saya sih merasa bahwa sistem yang saya bangun selama 10 tahun ini cukup resisten.
Untuk menghadapi bentuk-bentuk yang distorsi.
Karena publik akan bereaksi.
Karena sangat terbuka.
Tetapi kalau memang yang bersoal itu.
Kalau kebijakan-kebijakan nasional atau penata kelolaan nasional yang masuk tidak sesuai dengan kondisi yang kita siapkan di sini.
Nah, ini selama ini.
Di sini udah mulai panen, kamu baru import.
Biar bagaimana mempengaruhi harga kan.
Padahal mereka udah kayak bentuk-bentuk itu.
Katakanlah harus semua dilola dengan smelter.
Besok belum jadi smelternya dirubah lagi.
Boleh tidak smelter.
Ini mengurangi kepercayaan yang ada gitu.
Padahal mestinya itu mungkin beda penerapan yang ada di Kalimantan dengan yang di Sulawesi.
Butuhkan pendekatan local problem must be respond by local respond lah.
Gitu ya. Itu yang kadang-kadang.
Tapi selama ini bagaimana hubungan dengan pusat?
Dan apakah ini merupakan salah satu yang.
Kalau saya sih kalau ada yang bertentangan saya hadapi.
Kalau untuk rakyat saya pasti lawan.
Toh biar bagaimana yang saya lakukan ini demi untuk kepentingan presiden.
Walaupun ya presiden kan tiap 5 tahun diganti.
Rakyat harus terus menerus.
Saya kerja untuk presiden.
Coba saya bilang seperti ini.
Saya bisa maklumi impor, tapi jangan ada yang halangi saya punya.
Saya udah berdarah-darah dengan rakyat saya.
Dan itu terasa kalau dihalang-halangi.
Oleh karena itu kemarin dan saya katakan ketua asosiasi.
Saya buat perdagangan antar daerah.
Secara langsung, dan saya berharap impresnya dari Bapak Presiden.
Saya menghasilkan coklat.
Kamu punya pabrik coklat.
Yuk, berapa yang aku bisa kontribusi ke situ?
Saya dengan Jawa Barat.
Saya butuh kamu kirimkan saya tekstil kemari.
Kamu butuh apa di sana?
Aku butuh rumput laut.
Aku kasih rumput lautnya.
Efektif jadi asosiasi ini?
Ini baru mau dibuat impresnya.
Itu demi untuk supaya jangan ada yang.
Pikiran kita semua.
Kembali kepada negara dan rakyat.
Tapi kadang-kadang kan apalagi dengan demokrasi ini.
Kan merasa bahwa wah ini.
Jadi sektoral ya.
Dengan daerah saya.
Daerah saya dan.
Daerah pasti punya kekuatan.
DKI butuh 47 ribu ekor setiap hari untuk dipotong gitu.
Dari mana dagingnya?
Dari luar negeri semua.
Kenapa nggak memotong daging yang dari kita?
Banyak sekali yang bagus-bagus prestasi.
Tapi pertama ada rasa mungkin penyesalan.
Atau mungkin ada merasa yang.
Oke, ini saya punya kelemahan yang masih harus saya perbaiki.
Pak Gub, bagaimana langkah berikutnya setelah dua periode?
Apa masih ambisinya, mimpinya jadi presiden mungkin suatu hari ini bagian.
Saya lagi mempersiapkan pidato pengukuhan guru besar saya di Unhas.
Profesor di bidang hukum tata negara.
Mendekatkan tesa antara modern science yang kita pelajari tentang.
Bagaimana berpemerintahan dengan.
Atau pendekatan-pendekatan kearifan lokal.
Hadir pemerintah yang besok menjadi rahmat.
Hadir pemerintahan menjadi pelindung rakyat.
Karena tidak semua modern science.
Bisa memaknai semua harapan-harapan itu.
Tanpa hadirnya pendekatan-pendekatan kearifan lokal.
Kalau hadir bersama-sama dengan seluruh hati pemerintah seperti itu.
Saya yakin negara ini bisa besar.
Dan Indonesia banyak sekali memiliki kearifan lokal itu.
Iya, semua daerah.
Tapi secara karir, secara ini.
Apa kembali ke menjadi akademisi?
Atau politiknya seperti apa ke depan, Pak?
Syahrul kan masih energik.
Masih banyak yang bisa dikontribusikan ke depan bagi.
Aku terbiasa untuk tidak mikirin saya besok apa.
Saya terbiasa dengan melakukan sesuatu.
Dengan kerja yang kerja keras.
Dan kerja yang berprestasi.
Sama dengan pikir orang kampung yang ada di seluruh Bugis Makassar ini.
Kalau kerja prestasi, kerja baik.
Tuhan akan carikan kita ke posisi mana yang paling tepat.
Saya terlalu terbawa seperti itu.
Sehingga saya nggak pernah mikirin.
Mulai dari saya lurah.
Saya tidak pernah pikirin selanjutnya apa.
Akhirnya jadi bupati Masih ada step-step berikutnya.
Lurah, camat, ada jadi bupati, gubernur.
Berikutnya kan masih ada satu, ada step lagi.
Terpanggil banget nih.
Keamanan. Enggak, ini.
Republik terlalu bagus.
Tahun aku buktikan.
Di timur ini 9.000 sungai.
Ada 21 gunung besar.
Di dalam gunung itu banyak tambang, banyak emas.
Kita punya minyak, kita punya gas.
Kalau paling-paling obsesi itu.
Enggak, aku enggak suka kalau.
Aku mau memang.
Ada ledakan-ledakan yang harus dilakukan.
Desi, kapan-kapan kamu jalan yuk.
Tapi ledakan secara positif tentu saja.
Ledakan untuk merasa rakyat ini ada sesuatu gitu.
Kalau saya punya emas di sini dibuka.
Hasilnya untuk rakyat apa?
Jangan sampai di sini minyak saya diambil.
Tapi kemudian saya nggak dapat.
Pak Gu, mungkin terakhir ya.
Ini kan banyak sekali yang bagus-bagus prestasi.
Tapi pertama ada rasa mungkin penyesalan.
Atau mungkin ada merasa yang oke.
Ini saya punya kelemahan yang masih harus saya perbaiki.
Ya, kelemahan saya itu orangnya memang meledak.
Saya pabrik semen yang kelima yang ada di sini.
Saya dapat kereta api itu karena ngotot gitu.
Jangan kereta api cuma orang Jawa aja suka sini.
Di sini juga suka lah kereta api.
Akhirnya dikasih juga kereta.
Jalan tol jangan cuma dibuat di Medan.
Masa Makassar nggak dapat jalan tol?
Aku dapat jalan tol.
Orang di timur ini kan harus koneksitasnya harus bagus.
Kalau tidak koneksitasnya bagus nanti terlalu jauh dari Jawa.
Kalian juga nggak pernah lihat Papua seperti apa jeleknya.
Buat dong koneksitasnya.
Kayak gitu ledakan saya.
Kemarin ini nggak boleh pakai kincir angin.
Oh, kita pakai batu bara, kita pakai diesel, kita pakai air.
Yang mana yang lebih mahal?
Kalau lebih murah kenapa?
Saya dapat kincir angin tuh.
Kalau begitu kan ngotot bukan kelemahan di situ.
Kalau ada hasilnya justru merupakan salah satu kekuatan.
Ya untung aja nggak di ya barangkali.
Takut sih sama Pak Gubernurnya.
Saya selalu berpikir untuk kepentingan rakyat.
Apalah kita ini udah Tuhan kasih kita.
Kesempatan menjadi pejabat.
Dikasih berpikir yang lebih.
Terus nggak ada manfaatnya bagi negeri ini. Kenapa?
Tadi yang belum dijawab, penyesalan satu aja.
Saya tidak biasa menyesal apa-apa saya.
Saya juga 10 tahun ini ada, tentu saja ada suka duka.
Yang selama ini saya tidak pernah perhatikan.
Saya terlalu asik aja dengan tugas saya.
Ya gitu ya, gitu.
Saya menyesal enggak juga.
Saya cuma pikir masih banyak yang menyesal.
Masih banyak yang belum mampu saya lihat dengan tuntas gitu.
Ya, penyesalannya saya mau lihat sebenarnya ini semua tuntas.
Salah satu obsesi saya, milestone saya.
Provinsi ini tidak boleh kalah dengan.
Malaysia kan 120 juta per orang sekarang.
Jumlah penduduknya kan jauh lebih sedikit.
Negaranya kan juga kecil.
Dan harus saya lewatin memang.
Harus saya lewati.
Dan ternyata insya Allah itu lewat tuh.
Pak Gub, kalau harus menilai prestasi ya 10 tahun ini dari angka 1 sampai angka 10 kira-kira berapa?
Saya nggak berani menilai itu.
Karena gini Desi.
Biarlah orang lain yang nilai.
Biarlah Tuhan yang nilai.
Saya ini pekerja yang pasti banyak kekurangan.
Saya ya sudah bersyukur dikasih oleh Tuhan kesempatan 10 tahun.
Saya berangkat dari rumah saya yang waktu saya camat.
Sampai sekarang saya dipulangkan juga insya Allah 16 Maret di rumah saya.
Waktu saya jadi camat.
Nggak mau liburan dulu.
Katanya saya harus banyak jalan lagi nih sesudah ini.
Kesehatan tetap dijaga, Pak Gup.
Saya tetap olahraga.
Saya jalan dan seperti itu.
Cuman ada satu, saya terbiasa kerja keras.
Saya cuma takut kalau besok tiba-tiba saya tidak kerja.
Saya mudah-mudahan sebelum saya berakhir, guru besar saya keluar.
Dan saya bisa ngajar di mana-mana perguruan tinggi.
Tentu saja lebih banyak berkait dengan bagaimana mempraktekkan keberpemerintahannya.
Baik, Pak Syahrul.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Dan juga sukses.
Dan selamat ya telah dua periode menjabat.
Dan ya semoga semuanya sesuai dengan harapan lah.
Sekali lagi Pak Syahrul.
Saya berharap ini semua berakhir juga dengan husnul khotimah lah.
Demikian ya Insight kali ini bersama Gubernur Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo.
Yang setelah dua periode sekarang siap-siap akan menjadi mudah-mudahan guru besar.
Sekali lagi terima kasih atas perhatian Anda.
Dan jangan lupa Insight with Desi Anwar akan kembali besok.
Dan juga Anda bisa menyaksikannya di kanal YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.